Pemerintah Provinsi Jawa Timur kembali memperpanjang penerapan pembatasan sosial berskala besar di wilayah Surabaya Raya.
Perpanjangan tahap 3 ini akan dilakukan karena PSBB tahap 1 dan 2 dinilai tidak efektif.
Perpanjangan masa PSBB ini diputuskan setelah Pemprov Jatim melakukan rapat tertutup dengan tiga kepala daerah. Diawali dari penyampaian
Yakni Surabaya, Sidoarjo, dan Gresik pada Senin dini hari.
PSBB periode ketiga ini disepakati akan diperpanjang selama 14 hari ke depan.
Mulai tanggal 25 Mei hingga 9 Juni 2022.
Menurut Heru Cahyono Sekdaprov Jatim,
Perpanjangan PSBB ini dikarenakan penerapan PSBB periode pertama dan kedua belum menunjukkan hasil positif.
Grafik pertumbuhan pasien COVID-19 di Jatim tidak melandai.
Bahkan terjadi peningkatan pasien positif yang cukup signifikan.
Hal ini diduga karena perilaku masyarakat Jatim selama masa PSBB tidak disiplin.
Dan tidak menerapkan protokol kesehatan.
Selain itu, aktivitas pasar, kafe, restoran, rumah ibadah, lalu lalang kendaraan juga masih terlihat.
Pada masa perpanjangan PSBB gelombang ketiga ini,
Tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Jatim memastikan.
Tak ada lagi toleransi bagi pelanggaran PSBB.
Pelanggaran akan ditindak terutama terkait pengumpulan massa dan kerumunan warga.
Ketok ini, tok. Nah, yang kedua sekarang ada peraturan yang mendasari. Apabila peraturan ini harus dikupas malam ini mungkin terlalu lama.
Pak Maka ya, jadi ada pergubnya dari Pak Bu Lili, nanti perwalinya juga harus lebih detail.